Kita ke informasi selanjutnya. Direktur Lalu Lintas Polda Metro Jaya Kombes Halim Pagarra menilai pengaturan ganjil genap untuk kendaraan pribadi di ruas tol Cikampek, Jakarta kurang efektif.
Ditemui di peluncuran sistem penerbitan izin berbasis online yang digelar di pintu masuk Car Free Day di kawasan Bundaran Hotel Indonesia, Jakarta Pusat. Menjelang penerapan
Dirlantas Polda Metro Jaya Halim Pagarra menilai kebijakan pengaturan ganjil genap di pintu tol Bekasi Barat dan Bekasi Timur arah Jakarta yang rencananya diberlakukan mulai 12 Maret ini dinilai kurang efektif.
Menurutnya sistem yang diterapkan Badan Pengelola Transportasi Jabotabek BPTJ ini akan merepotkan petugas kepolisian yang bertugas memantau.
Halim menyarankan agar nantinya diterapkan sistem elektronik agar pengaturan ganjil genap ini lebih efektif.
Menurut saya masih kurang efektif dengan adanya ganjil genap yang dilakukan oleh BPJT.
Alasannya kenapa? Kenapa kita tidak langsung dengan elektronik saja kita lakukan operasi razia?
Jadi dengan demikian kalau umpamanya kendaraan melewati hal tersebut sudah kena tilang.
Ya tentunya dengan adanya enforcement, electronic enforcement ini sangat efektif.
Contohnya saja dengan ada kecepatan kendaraan, dengan kamera speed, itu bisa dilakukan.
Hanya mungkin dalam berproses.
Hal ini dalam proses yang dilakukan.
Saya kira untuk ganjil genap ini juga demikian.
Bisa dilihat dengan data tersebut, dengan dibantu dengan electronic registration and identification ini akan bergabung.
Akan di konsepnya, kemudian apabila pengguna jalan tidak sesuai dengan ketentuan akan dilakukan penindakan.